Udah dong, jangan sedih lagi.
Iya, Raf, tenang aja.
Sekarang kan lagi diperiksa sama Pak RT dan juga Pak Hansip.
Semoga cepat ketemu ya orang yang nyuri barang-barang kamu.
Iya, kira-kira siapa ya yang ngambil barang-barang di rumah kamu?
Katanya kan semua pintu sama jendela udah dikunci.
Ada orang yang keluar masuk.
Aja, saya nggak jadi komplain. Saya mau pulang. Saya takut.
Bu Endang.
Ih, orang mukanya dia yang berantakan, cermin saya yang disalahin.
Orang kacanya baik-baik aja.
Dasar aja mukanya dia yang gak beraturan.
Sampai luar biasa, cantik mempesona.
Jadi pujaan para pria.
Kasian Bu Endang.
Mungkin dia merasa besar di kaca ini.
Lagian kacanya kok muat sih di kaca ini?
Nah, Rafa sama Ali kenapa malah pada diem di sini?
Cepetan mandi, Mami teh udah siapin sarapannya.
Barang-barang kita pada ke mana?
Kok nggak ada sih?
Barang kita? Barang kita.
Karena kita nggak ada.
Barang kita nggak ada. Hah?
Barang kita nggak ada termasuk.
Termasuk uang sama perhiasan yang udah Mami simpen.
Ya Allah, kita kemalingan.
Ali, kita kemalingan.
Kenapa nggak disisain satu juga?
Atuh maling teh, meni tega.
Kalau tadi malam kemalingan.
Alhamdulillah kita semua baik-baik aja kok.
Alhamdulillah kita gak apa-apa.
Mami kan beli barang-barang.
Itu pakai duit sendiri.
Aduh, ya Allah, cobaan apa lagi sih?
Masa sih ada maling?
Mi, itu ada mainan itu, Mi.
Rafa.
Masa iya di cermin ada nenek-nenek tua?
Rafa, kita teh kan baru kemalingan.
Kamu jangan bikin mami tambah pusing atuh.
Kamu bawa apaan sih?
Orang lagi kayak gini malah kamu heboh sendiri.
Bener Mi, Rafa nggak bohong. Tadi Rafa udah sendiri.
Mami percaya kan sama Rafa?
Aduh Rafa, Mami teh lagi gak mau denger kamu cerita yang macem-macem ah.
Mami lagi sedih.
Kita.
Harus ikhlas habis kehilangan barang-barang ya, Li, Rafa.
Ngumpulin duit lagi deh beli barang.
jangan rafa jangan
Lah gimana sih Pak, ngagetin aku aja.
Muka kamu semua di sini. Mana bikin enak lagi ah.
Terus ngapain tuh?
raya panjang gituan
Pegang gituan.
Aduh, Pak RT, begitu kita longok nih ya.
Pintu nggak didobrak.
Jendela nggak dicongkel.
Kosong, Pak RT.
Ini pelakunya pasti sudah lihai sekali.
Jendela masih rapat.
Pintu juga tertutup.
Tapi barang-barang di dalam.
Kita harus gimana dong, Pak RT?
Pokoknya kalian harus secepatnya menangkap pelakunya.
Siap, Pak RT.
Tapi siapa ya pelakunya?
Menekete kan kita sedang menginvestigasi sekarang.
Kalau udah tahu mah dari tadi juga udah diringkus.
Udahan dong episodenya.
Sebenarnya kita mau ngapain sih?
Semprul, kita tuh lagi mau cari maling.
Ya, kapan nih kita nangkap malingnya?
Nanti kalau kamu udah gajian.
Gajian dulu ya. Iya.
Giliran duit aja kenceng loh.
Siap, Pak RT.
Siap, Pak. Siap, RT.
Punya anak buah tiga, nggak ada fungsinya.
Ini kan barang.
Lah, ini gimana sih?
Ini semua barang-barangnya Ibu Ranti menghilang.
Aduh, kesian banget ya Ibu Ranti ya.
Iya, Bu Messi.
Kasian banget Bu Ranti.
Hilang barang-barangnya semua.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Kok itu cantik banget sih Ibu Messi.
Eh, tapi kali ini ngaca di sini cucok banget deh kacanya.
Ih, aku kelihatan lebih langsing, cantik.
Ih, kayak kamera aplikasi nih cermin nih.
Keren banget nih.
Kayak Priyanka Chopra.
Ih, mirip banget.
Sama kelihatan langsing, cantik, dan kinclong tuh.
Tuh, cantik dan kinclong loh.
Keren loh sayang.
kalau di rumah saya kenapa saya gak cantik
Cantik ya ngacanya.
Kalau di sini kelihatan langsing dan seksi.
Ibu Endang, maksudnya itu langsung.
Itu mah ada bentuknya.
Aduh, tapi kan emang rada aneh kan ya nih cermin ya.
Ah, pinjem dulu ah.
Ah, pinjem dulu cerminnya.
Dibawa ke rumahnya Messi.
Saya juga mau.
Bawa aja ke rumah saya.
Saya juga mau cermin ini.
Hei, Ibu Endang.
Itu kan tadi ide siapa?
Idenya Messi duluan.
Pokoknya saya duluan.
Mau apa sih?
Bu Messi, Bu Endang.
Apa-apaan sih pakai rebutan kaca itu segala?
Itu kan punyanya Bu Ranti.
Pakai gotong-gotong segala.
Kamu ngejarah ya?
Ih, Pak RT kenapa sih ikut-ikutan?
Ya biarin aja.
Kan mau pinjem doang nggak boleh.
Iya, Pak RT.
Tuh Bu Messi katanya mau bawa pulang.
Di situ tadi bukannya mau bawa pulang.
Tapi kan kamu duluan. Sudah.
Sudah, sudah, sudah, sudah.
Lagian kan cermin ini punya Bu Ranti.
Kalau Bu Ranti nanti pulang nyariin cerminnya.
Mau tanggung jawab?
Nggak mau kan?
Udah sana sana.
buat buat buat buat
Bar, bar.
Seganteng apa sih kalau cermin di situ?
Secakep apa sih kalau ngaca di sini?
Lumayan juga nih duda kayak gini ya.
Biar udah duda juga santannya, Bu.
Eh, Bu Endang, lihat.
Hei, Pak RT.
Mau kelihatan ganteng, ngaca-ngaca di situ.
Ya, kalau cakep memang dari sananya, itu sudah kutukan keluarga saya.
Pede banget sih.
Udah.
Eh, Pak RT.
Ya udah Pak RT.
Nggak boleh ngaca-ngaca di situ.
Udah ngaca aja sana di spion.
Diperiksa sama Pak RT dan juga Pak Hansip.
Semoga cepat ketemu ya orang yang nyuri barang-barang kamu.
Kira-kira siapa ya yang ngambil barang-barang di rumah kamu?
Katanya kan semua pintu sama jendela udah dikunci rapet.
Masa iya ada orang yang keluar masuk buat curi barang-barang di rumah kamu?
Pasti gara-gara hantu nenek itu yang ambil barang-barang aku yang di rumah hilang.
Ada hantu nenek tua.
Ya dari cermin itu.
Karena cuma dia doang yang bisa keluar dari cermin itu.
Cermin yang baru dibeli sama mami aku.
Yang bener, Rafa.
Emang ada ya hantu nenek tua yang bisa keluar dari cermin?
Kalau kalian nggak percaya, cek aja ke rumahku.
Kemarin aku lihat nenek-nenek di cermin.
Ini serem banget mukanya.
Orang gak ada yang aneh juga di cermin ini.
Mungkin kamu salah lihat aja kali, Raf.
Gak ada apa-apa.